Firasatku makin kuat, Datuk.
Sampai kapan kita harus seperti ini, Datuk?
Apakah mimpi itu datang lagi?
Atau lebih karat.
Ini bukan mengenai Pitaloka.
Dan kau harus percaya padaku.
Bahwa aku sudah benar-benar mengikhlaskan.
Lihat itu di belakang.
Kayak habis menang lotre saja.
Paling gajinya baru naik.
Ntar dia dengar.
Kau ndak jadi pulang sama saya?
Ntar kamu dimarahin lagi sama Alina.
Rumahku gak jauh kok dari sini.
Aku duluan ya.
kenapa kau ngeliatin saya seperti itu
kenapa kau ngeliatin saya seperti itu
Ngobrol apa aja sama Kay tadi?
Kok mesra banget?
Udah, kita ngebahas soal kuliah doang.
Kok beda banget?
Ya beda aja.
Kalian tuh kelihatan akrab banget, tau gak?
Mana pulangnya pakai dadah-dadahan gak jelas lagi.
Emang nggak boleh dadah-dadah?
Itu kan biasa, Li.
Ya,
tapi keliatan aneh aja keliatan mesra
tapi keliatan aneh aja keliatan mesra
Lo suka ya sama Kay?
Kamu naksir ya sama
Oke.
Kau jangan cari masalah.
Aku cari masalah.
Kamu yang cari masalah.
Kamu udah gak mau deket sama aku?
kamu detet sama aku
Berat sama itu orang.
Lin, omongan kau ini tidak pada tempatnya.
Gak pada tempatnya.
Kamu yang gak perlu tempatnya tau gak?
Fine, kalau kamu kayak gini berarti kamu udah gak mau deket sama aku.
Kok ndak jadi pulang sama saya?
Firasatku makin kuat, Datuk.
Sampai kapan kita harus seperti ini, Datuk?
Apakah mimpi itu datang lagi?
Jatuh lebih karat.
Ini bukan mengenai Pitaloka.
Dan kau harus percaya padaku.
Bahwa aku sudah benar-benar mengikhlaskan kepergian Pitaloka.
Ini ada masalah lain, Datuk.
Ancaman pada generasi baru ini.
Tidak bisa kita hindari, Datuk.
Dan kita harus melakukan sesuatu.
Sepertinya kita tidak akan membiarkan.
dari anak anak kita
Terancam.
Sebab biar bagaimanapun juga.
Darah Inyek mengalir di tubuh mereka, Datuk.
Apa kau yakin, Dato?
Kau mau kembali lagi terlibat.
Dalam permasalahan para inyek.
Seperti yang kita tahu.
Kekuatan kita sudah hilang.
Tidak seperti dulu lagi.
Sudah belasan tahun.
Kita tidak terlibat oleh masalah ini itu lagi.
Atau lebih karat.
Kita tidak mempunyai pilihan lain, Datuk.
kita sudah berdua
kita masih tidak mencoba
kami sampai jumpa lagi
di video selanjutnya
Kayak ada yang
jangan lupa like

jangan jangan orang itu mau ngikutin aku
Kayaknya bukan cuma satu orang deh.
Tuh kan bener aku diikutin.
Aku harus cepat pergi dari sini.
Kok rem mendadak kayak gitu?
Nah, abang nggak nabrak apa-apa kan?
Ada aura kuat yang sedang berada di dekat Kay.
Abang kenapa sih?
Terus ngapain abang tuh rem mendadak kayak gitu?
Saya sendiri nggak tahu kenapa sayang, tapi tiba-tiba.
Tiba-tiba saya pengen berhenti dan seperti ada yang menggerakkannya.
Ya ampun bang, abang tuh kenapa sih harus kayak gitu?
Bahaya tau gak sih, Bang?
Kalau misalnya rem mendadak kayak gitu, tiba-tiba ada mobil di belakang gimana?
Kebetulan jalanan ini memang sepi dan.
Saya sendiri udah melihat kalau di belakang.
Tidak ada mobil.
Sebenarnya Bang Mara ada apa sih?
Kok dia seperti gelisah gitu?
Bang, abang mau nelfon siapa sih?
bang abang mau nelfon siapa sih

bang abang mau nelfon siapa sih

bang abang mau nelfon siapa sih

Benar apa yang dikatakan Kicaya.
Anak turunan Inye dalam keadaan bahaya.
Mereka sekarang terancam.

Aku
sebenarnya kitakum perken tilthat
Kenapa sih, Bang?
Masih terkunci, berarti Kay belum pulang.
Kau masuk duluan.
Saya mau pergi lagi.
Hah? Mau ke mana, Bang?
Mau mencari Kay.
Kay tidak kenapa-napa. Cuman dari tadi saya kepikiran terus sama Kay.
Saya harus mencari dia. Tapi lebih baik kau masuk dulu aja ke rumah.
Ya udah deh bang, abang hati-hati ya.
Ya, saya permisi.
Ada apa sih sebenarnya sama Bang Mara?